Indonesia sebagai negara kepulauan yang begitu luas dan juga memiliki sumber daya alam yang begitu banyak dan kaya.
Ternyata sampai saat ini masih belum memiliki satu peta ya yang terintegrasi dan tersinkronisasi.
Sehingga sering terjadi tata kelola lahan dan pembuatan izin dan segala aspek ya pembangunan di daerah yang tidak sesuai dengan semestinya.
Sehingga sering terjadi misalnya konflik sosial ataupun ya korupsi dan hal-hal yang ilegal seperti penebangan yang ilegal, pembalakan ilegal, dan lain sebagainya.
Nah, oleh sebab itu ke depan pemerintah ingin Indonesia memiliki.
Satu Peta, dan di bawah Kementerian Koordinator Perekonomian akan dibuatkan yang namanya kebijakan satu peta.
Di mana nanti pembangunan Indonesia semua bertumpu dengan mengguna satu peta ini yang bisa digunakan oleh 19 kelembagaan kementerian dan juga 34 pemerintah provinsi.
Saat ini Insight berada di Badan Informasi Geospasial yang bertugas untuk membangun, menciptakan.
Satu peta ini, sehingga ke depannya semua bisa terintegrasi, terkoordinasi, dan tersinkronisasi sehingga pembangunan Indonesia juga arahnya bisa jauh lebih jelas.
Kita akan berbicara dengan Kepala Badan Informasi Geospasial untuk menanyakan sampai mana tahap pembuatan satu peta ini dan apa-apa saja permasalahannya dan tantangannya dan rencananya ke depan.
kepala badan informasi geospasial
Kebijakan satu peta sangat penting.
Untuk menyatukan seluruh informasi peta yang diproduksi oleh berbagai sektor.
Kementerian dan lembaga ke dalam satu peta secara integratif, secara terintegrasi sehingga tidak.
Terdapat lagi perbedaan dan tumpang tindih informasi geospasial.
Februari 2018, untuk ketiga kalinya Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas.
Meminta seluruh jajarannya agar fokus menyelesaikan kebijakan satu peta.
Pemerintah yakin kebijakan satu peta ini akan mempermudah penyelesaian konflik yang timbul akibat tumpang tindih pemanfaatan lahan.
Membantu penyelesaian batas daerah, dan mengefisienkan kegiatan ekonomi.
Keseriusan pemerintah dalam pelaksanaan kebijakan satu peta terwujud dalam Perpres nomor 9 tahun 2016.
Bersama Badan Informasi Geospasial, Kemenko Perekonomian mengembangkan portal kebijakan satu peta.
Portal ini dibangun menggunakan platform open source sebagai gerbang akses dan berbagi data informasi geospasial tematik.
Yang terdapat pada kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Namun, data INA Geoportal yang merupakan implementasi dari kebijakan satu peta baru mencapai skala 1 berbanding 50.000.
Padahal, sejumlah kementerian dan lembaga tertentu membutuhkan detail.
Sampai dengan skala 1 berbanding 5.000, bahkan hingga 1 berbanding.
Seribu. Ya, untuk memahami lebih dalam lagi mengenai kebijakan satu peta.
Saya sudah ditemani oleh Kepala Badan Informasi Geospasial, Profesor Dr. Hasanuddin Abidin.
Ini sebenarnya mimpi yang cukup lama ya.
Kita sudah di CNN Indonesia sendiri juga sering berbicara tentang betapa pentingnya Indonesia itu memiliki peta yang terintegrasi.
Yang tidak tumpang tindih, tidak membingungkan dan lain sebagainya.
Tapi asal usul atau kenapanya itu dan akhirnya ini menjadi sesuatu yang presiden sendiri anggap penting itu apa kira-kira ya Pak Hasan?
Ya, kalau kenapanya sih saya lihat ini timbulnya karena banyaknya konflik pemanfaatan ruang.
Jadi karena penggunaan peta-peta tematik yang tidak mengacu ke peta dasar yang sama, standarnya beda-beda.
Kadang-kadang satu tema dibuat oleh berbagai instansi.
Akibatnya itu begitu diterapkan ke lapangan, nah ini pada saat pengeluaran izin dan segala macam perkebunan, pertambangan, kehutanan dan batas.
Begitu di overlay ini tumpang tindih.
nah ini juga terjadi
Nah, ini menyebabkan proses pembangunan itu akhirnya terhambat ya.
Dan konflik ini juga menimbulkan kerugian tidak hanya ekonomi, sosial, lingkungan.
Sehingga akhirnya Pak Presiden mengatakan ini ya memang tidak boleh lagi berlanjut karena menghambat proses pembangunan.
Sorry Pak Hasan, mungkin bisa contoh, beberapa contoh dari konflik yang terjadi ya, seperti apa saja bentuknya dan khususnya di mana saja yang paling sering terjadi.
Akibat tidak ada satu peta yang setuju lah istilahnya dalam penggunaannya.
Ya, memang yang paling banyak itu di Pulau Kalimantan.
Makanya Pak Presiden memang waktu itu meminta kita mulai dengan Kalimantan.
Misalnya izin usaha pertambangan dengan misalnya katakanlah perkebunan ya.
Jadi mungkin yang mengeluarkan izin instansi yang berbeda, menggunakan peta yang berbeda.
Begitu pelaku bisnis membawa peta-peta tersebut, ya mereka nggak salah begitu ke lapangan ternyata tumpang tindih.
Tapi masing-masing.
Masing-masing ngeklaim ya.
Ini adalah dasar dari klaim mereka.
Iya, dan karena repotnya pelaku bisnis ini kan sudah invest begitu banyak uang dan segala macam.
Nah, inilah timbul di level tapak ini konflik yang ya akhirnya menghambat proses pembangunan itu.
Sendiri. Dan kadang-kadang ya konflik sosial ya antara ini. Itu contoh ya.
Iya, nah selama ini mungkin kehadiran peta itu sendiri di Indonesia.
Kita sejak merdeka tahun 45 itu saya ingin tahu ya bagaimana proses pembuatan peta, siapa selama ini.
Dan instansi instansinya itu sehingga ya terjadilah begitu banyak peta tumpang tindih.
Dan tidak sinkron.
Ya, peta ini memang kita lihat harus dibagi dua.
Jadi ada yang namanya peta dasar, peta topografi.
Nah, ini sudah sejak zaman Belanda ya sudah ada ya.
Misalnya kalau sesudah merdeka mungkin yang paling banyak itu Dinas Topografi Angkatan Darat.
Kemudian setelah ada Bakosurtanal ya kemudian jadi BIG, ya memang Bakosurtanal BIG.
Nah, tetapi kalau peta-peta tematik ini yang membuat kementerian lembaga, sektor-sektor.
Jadi kalau peta-peta terkait kehutanan ya Kementerian Kehutanan.
Dan biasanya ditujukan untuk tujuan yang spesifik.
Nah, seharusnya secara teori itu peta-peta tematik ini harus dibuat di atas peta dasar.
Nah, masalah itu timbul kalau setiap kementerian lembaga menggunakan peta dasar yang berbeda-beda.
Atau yang versinya berbeda.
Tapi kalau yang peta tematik selama ini yang kita miliki itu jumlahnya itu berapa?
Nah, kalau peta tematik itu banyak sekali.
Karena peta tematik itu sebenarnya ya tergantung kementerian lembaga.
ESDM dia mungkin banyak peta-peta terkait energi mineral.
Kemudian LHK juga banyak, PUPR banyak, dan seterusnya.
Tapi dalam kebijakan satu peta kita cuma mengambil 85 peta tematik.
Penting lah saat ini untuk perencanaan pembangunan.
Misalnya dalam kebijakan satu peta, ESDM itu menyumbang dari 85 itu 18.
PUPR ada 11, ATR BPN 10, kemudian LHK 9 tema lah.
Yang lain-lainnya kecil-kecil lah, sedikit-sedikit ya.
Ada 19 kementerian lembaga.
Baru 19 kementerian lembaga yang ikut.
Tapi mungkin saat itu saya belum kepala BIG ya.
Mungkin ya yang penting mulai dulu dari yang paling inilah.
Paling krusial ya.
Ya, karena ini dikaitkan dengan rencana pembangunan kita ke depan lah.
Jadi ada sebenarnya kan ada tujuan yang lebih dari sekedar hanya memiliki satu peta itu saja.
Nah, ini mungkin karena ini kan di bawah koordinasi Menko Perekonomian dan juga BIG.
Mungkin bisa dijelaskan sedikit kenapa di bawah Kemenko Perekonomian.
Dan mungkin peran BIG di sini ya dalam membantu kebijakan satu peta ini.
Ya, memang tumpang tindihnya peta ini, dampak utamanya ini memang kita lihat ke proses pembangunan ya.
Ya seperti saya katakan tadi, kalau misalnya izin usaha pertambangan dengan perkebunan sawit.
Tumpang tindih kan secara legal ini harus diselesaikan dulu.
Akhirnya pembangunan terhambat.
Nah, ini kan menghambat pembangunan dan dampak ekonominya besar lah ya.
Oleh sebab itu Desember 2015 kalau tidak salah itu keluar kebijakan ekonomi yang salah satunya percepatan kebijakan satu peta ini.
Karena kalau pengalaman kita di lapangan begitu dia tumpang tindih, pembangunan nggak bisa jalan.
Akhirnya investor juga jadi marah juga kan.
Nah, ini menimbulkan iklim investasi yang tidak kondusif.
Akhirnya orang lama-lama jangan investasi di situlah, status tanahnya belum jelas.
Pemanfaatan lahannya tumpang tindih.
Dan konflik sosial itu tadi kan Pak Hasan.
Dan konflik.
Masyarakat adat yang merasa loh ini sudah turun temurun dari nenek moyang kita tahu persis di mana letak bukit sungai yang milik kita.
Tapi ternyata nggak klop dengan yang dikeluarkan oleh.
Tapi ini kalau bisa direplikasi di berbagai daerah.
Jadi selama ini merupakan salah satu yang menghambat bukan saja pertumbuhan, tapi mungkin juga aspek keadilan dan kejelasan dari masyarakat lokal itu sendiri ya.
Jadi saya lihat kerugiannya itu bukan hanya ekonomi tapi juga sosial dan juga lingkungan karena nggak jelas akhirnya ya pembabatan hutan ini itu macam-macam.
Pembakaran liar dan segala macam.
Jadi juga merusak lingkungan gitu.
Merusak lingkungan jelas.
Ada aspek urgensi lah.
Hasan, peran dari BIG itu sendiri, dari Badan Informasi Geospasial, mungkin belum banyak ya dari kita yang paham apa sih sebenarnya ini.
Badan Informasi Geospasial dan mungkin tidak terlalu paham apa sebenarnya yang dikerjakan nanti perannya dalam semua ini.
Sebenarnya kalau boleh jujur.
Program kebijakan satu peta ini sebenarnya hanya tugas sepertiga tugas dari BIG.
Sampingan lah istilahnya.
Tugas paling utama dari BIG itu sebenarnya membangun informasi geospasial dasar.
Misalnya kita saat ini membangun jaringan GPS continuous pengamatan satelit yang positioning itu seluruh Indonesia, Aceh sampai ini continuous online.
Itu untuk membantu proses reforma agraria, sertifikasi.
Kemudian kita juga menjaga 137 stasiun pasang surut laut online.
Itu kita supply BMKG terutama.
Untuk tsunami, untuk ini.
Tapi juga untuk Pusidrosal dan segala macam.
Kemudian kita membuat peta-peta dasar.
Skala 1 1000 sampai 1 sejuta kalau itu ya.
Nah, kalau itu untuk survei pemetaan infrastruktur, tambang segala macam. Kita.
Nah, ada kemudian yang bagian keduanya kita disuruh mengintegrasikan peta-peta tematik.
Atau mungkin kita langsung saja ini Pak Hasan menunjuk-nunjuk ke layar mungkin supaya kita juga bisa ceritakan lebih jelas lagi ya kepada pemirsa kita.
Batas darat negara.
Ini kelihatan dan peta batas laut ini.
Ini juga penting supaya.
Supaya pulau-pulau kita nggak dicaplok oleh tetangga.
Ya, kita lanjutkan insight kali ini mengenai kebijakan satu peta.
Saya sudah ditemani oleh Kepala dari Badan Informasi Geospasial, Profesor Dr. Hasanuddin Abidin.
Tadi kita sudah banyak ya latar belakang kenapa pentingnya ada satu peta ini.
Tapi kalau kita bicara peta penting ya mungkin untuk ini ilustrasinya supaya lebih jelas.
Karena ini ilmu yang cukup membingungkan ya Pak.
Nah, tapi sementara ini sebenarnya peran dari BIG itu sendiri, Badan Informasi Geospasial, banyak yang dikerjakan ya.
Nah, ini adalah salah satu tugas tambahan.
Nah, kira-kira apa yang diharapkan?
Dari kerjasama dengan BIG untuk membuat satu peta ini?
Jadi sebelum saya jelaskan, kebijakan satu peta ini tahapnya sebenarnya ada empat.
Jadi ada kompilasi, kemudian integrasi, sinkronisasi, dan berbagi pakai.
Nah, di tahap kompilasi, BIG berperan mengumpulkan semua peta-peta tematik dari 19 kementerian lembaga yang ikut.
Kemudian kita di tahap integrasi kita verifikasi.
Ada yang perlu diperbaiki apa tidak dan segala macam.
Nah, kemudian integrasinya dilakukan oleh kementerian lembaga terkait yang sebagai wali data.
Nah, sesudah peta tersebut diintegrasikan, baru kita masukkan ke geoportal.
Oh, jadi nanti namanya geoportal ya. Ini semua online ya.
Tapi sebenarnya belum selesai itu, meskipun sudah masuk online.
Dia harus disinkronisasi, tumpang tindih tadi.
Nah, tetapi tum sinkronisasi ini karena banyak aspek legal, aspek ekonomi segala macam ditangani oleh Menko.
Nah, ini sedang berlangsung terus. Meskipun nanti diluncurkan ini geoportal, sebenarnya sinkronisasi jalan terus.
Nah, tahap yang keempat yaitu berbagi pakai.
Jadi semuanya ditaruh di
Nah, di sini peran BIG adalah membangun geoportal.
sama yang menghubungkan dengan simpul-simpul jaringan.
Kementerian lembaga, provinsi.
Ini kompilasi ini sudah dilaksanakan jadi pada tahap ini.
Sudah terintegrasi semua.
Jadi sesudah diluncurkan oleh Pak Presiden bukan berarti kita stop, kita langsung kerja lagi.
Cara untuk mengumpulkannya itu bagaimana, Pak Hasan?
Ya, kita begini.
dari mana saja
Semua kan sekarang sistemnya digital ya.
Jadi kalau kita bicara peta di sini maksudnya peta digital.
Jadi kita pun meminta.
Bukan minta peta satu-satu dengan wah kirim pakai.
Umumnya peta digital.
Sekarang sudah eranya era digital.
Dan daerah kementerian juga umumnya sudah bekerja digital.
Jadi nanti juga hasilnya itu berupa digital yang bisa diakses.
Kita masukkan di sini.
Kita harapkan nanti bisa diakses.
Oke, ini homepage ya dari Geoportal kebijakan satu peta.
Ada 85 peta tematik di sini.
Kita bagi dalam 7 tema.
Ada batas wilayah, perizinan pertanahan, perencanaan ruang, kawasan khusus sarana prasarana, kehutanan, dan.
Sumber daya alam.
Jadi tematik ini sebenarnya kuncinya ya.
Peta yang mencerminkan semua hal yang dibutuhkan untuk mengurus Republik Indonesia ini.
Dan ini walidatanya 19 kementerian lembaga yang terlibat.
Nah, nanti kalau kita mau lihat.
Nah, ini contohnya.
Sudah ada semua di sini.
Nanti tinggal pilih, misalnya nggak tahu ini Mbak Desi mau pilih yang mana.
Kita dari awal saja.
Karena yang penting itu kan batas wilayah.
Karena sering sekali kita sendiri kan tidak tahu ya batas wilayah ini sebenarnya milik siapa dan lain lain sebagainya.
Mungkin kita mulai dari sini ya, Pak Hasan. Ini saya.
Bisa di sini.
Misalnya kita mau lihat peta batas administrasi.
Nah, tinggal di.
Batas administrasi provinsi.
Tapi batas itu nanti ada yang sudah definitif, ada yang indikatif ya.
Nanti dibedakan warnanya.
Maksud bedanya apa yang definitif sama indikatif?
Kalau definitif itu sudah ada peraturannya.
Perdanya segala macam dari Kemendagri-nya.
Kalau yang indikatif baru kartometrik dari peta, tapi belum ada ininya ya.
Jadi yang kita lihat ini sudah terintegrasi, Pak.
Nah, misalnya kita contoh lain lagi ya biar kelihatan lebih banyak.
Peta batas administrasi kabupaten, wah ini lebih ribet lagi ya.
Lebih ribet lagi. Nah, ini Jawa.
Tapi ini nanti kita bisa data file digitalnya ada.
Apa peta batas darat negara.
Peta batas darat negara.
Ini kelihatan dan peta batas laut ini.
Ini juga penting supaya.
Supaya pulau-pulau kita nggak dicaplok oleh tetangga.
Tapi ini juga kalau kita sudah istilahnya peta ini kan nanti kalau sudah di launch dianggap inilah yang paling legal.
Yang punya basis hukum.
Pada skala 150.000.
Jadi begini, tadi karena kita harus tumpangkan ke peta dasar.
Pada saat di launch itu yang tersedia seluruh Indonesia itu sebenarnya.
Ada skala 25.000, ada skala 50.000.
Ini belum 100%, ini belum 100%.
Tapi kalau digabungkan sudah 100%.
Tapi kalau dua skala peta digabungkan, yang 100% itu yang paling kecil, 150.000.
Tapi sebenarnya kan bisa lebih kecil lagi kan dari.
Nah, kebutuhan saat ini itu di 15.000.
Rencana detail tata ruang.
Itu bisa kelihatan ini bentuk jalannya seperti apa ya.
Peta dasar 15.000 kita kurang dari 2% saat ini.
Jadi masih perlu ya di.
Makanya kita program utama BIG sekarang ini mempercepat 15.000.
Karena kita khawatir juga kalau Pak Presiden nanti terpilih lagi, beliau mengatakan kebijakan satu peta dilanjutkan 150.000.
5.000 supaya bisa melihat secara langsung pembangunan infrastruktur.
Nah, itu yang kita harus siap-siap.
Saya udah bilang ke teman-teman ke BIG.
Kita harus siap-siap ini.
Karena tuntutan di lapangan di level tapak itu 15.000 sebenarnya.
Nah, ini ada yang menarik karena peta batas laut negara dan juga garis pantai Indonesia.
Taruhlah ini kan kita sering konflik ya dengan negara tetangga kita Malaysia ini.
Kita bisa gunakan peta ini sebagai dasar wilayah jurisdiksi, wilayah hukum Indonesia.
Misalnya kalau ada semacam konflik dengan negara negara tetangga atau.
Nah, kalau
Ada atau masih belum?
Ini salah satu saja.
Biasanya kalau misalnya di batas darat RI Malaysia ini ada outstanding boundary problem.
Ada 9 kawasan sekarang.
Nah, biasanya mereka kita harus skala yang lebih detail.
seribu lima ratus ribu dan lain lain
Ini hanya untuk membantu awalnya.
Tapi pada saat di lapangan harus di detail.
Apalagi kalau negara tetangga juga punya peta mereka sendiri yang jauh lebih detail.
Jadi kalau menurut saya ini start awal lah yang bagus.
Nanti kita pelan-pelan lebih detailkan.
Oke, mungkin kita ke yang berikutnya.
Nah, ini biasanya yang juga menimbulkan semacam konflik ya.
Masalah sosial ini kawasan khusus.
Sekarang kan Presiden Jokowi kalau tidak salah kan ingin membuat.
Kawasan khusus ekonomi ini.
Kawasan khusus dan lain sebagainya.
Kita lihat kawasan ekonomi khusus di mana-mana saja.
Biasanya kecil-kecil sih.
Ini Mandalika, mungkin Lombok sekarang yang lagi rame kan.
Ini sekarang lagi rawan gempa di sini.
Perdagangan bebas dan pelabuhan bebas.
Benoa dan.

Nah, kira-kira khusus untuk yang ini.
Siapa yang akan menggunakan informasi ini terutama, Pak Hasan?
Pertama sih sebenarnya kementerian lembaga dan daerah.
Jadi kalau kita lihat kan memang peserta kebijakan satu peta saat ini.
Baru kementerian lembaga dan daerah.
Dan umumnya memang ini masih banyak diperlukan oleh daerah.
Meskipun secara pribadi saya sudah banyak dikontak oleh LSM.
Oleh pihak swasta, industri.
Kapan mereka bisa pakai ini gitu kan.
Nah, saat ini kita sedang menunggu Perpres untuk aksesibilitas.
Dan Permenko untuk tata kelolanya.
Mana yang terbuka untuk publik.
Mana yang tertutup.
Jadi untuk mengakses peta ini juga sesuai dengan level masing-masing.
Dikaitkan dengan untuk apanya kan.
Tapi itu hanya untuk tematik.
Kalau untuk yang saya ceritakan peta dasar, rupa bumi, GPS, style itu udah free sekarang.
Itu semua siapa saja.
Saya juga sendiri bisa akses kan di online.
Tapi karena ini peta ini kan sebenarnya bukan punya BIG kan.
Wali datanya di kementerian lembaga.
Jadi kita tanya mereka.
Kita taruh di sini.
Mana saja yang boleh diakses.
Jadi kalau misalnya.
Ini ya ini nggak ada rahasia negara ya.
Yang kita khawatirkan itu kalau misalnya hutan nanti.
Kalau dirubah-rubah kan repot nanti.
Dalam membuat sesuatu seperti ini bagi BIG ini sulit atau sebenarnya nggak terlalu?
Enggak terlalu sulit.
Bahkan kalau secara ilmu pemetaan, seharusnya kebijakan satu peta itu nggak perlu ada.
Kalau misalnya perusahaan kan selama ini mungkin perusahaan juga.
Perkebunan lah ya.
Perkebunan, sawit atau apa gitu, tambang kan, ya taruhlah misalnya kehutanan gitu.
Ups, ini mungkin harus.
Harus di sini.
Ini tangannya jangan-jangan.
Harus pakai ini.
Harus pakai ya.
Kirain harus ada ini touch tertentu ya.
Nah, kawasan hutan.
Ini yang sudah ditunjuk.
Penetapan kawasan itu jangan belum.
Ah, ini dia.
Penunjukan kawasan.
Kalau penetapannya dimatikan coba, Mbak.
Penetapannya kita matikan ya.
Ini mungkin masih work in progress.
Jadi pada intinya ini merupakan kompilasi dari peta-peta yang sudah ada.
Ya, jadi peta-peta ini semua dari LHK.
Masyarakat punya peta sendiri juga atau setahu Pak Hasan dan juga mungkin perusahaan yang sudah lama mereka punya konsesi di situ pasti punya peta sendiri juga.
Jadi peta itu sebenarnya kita bisa katakan ada dua lah.
Peta legal sama peta faktual.
Kalau misalnya di kebun kelapa sawit, ya asosiasi perusahaannya ya dia bisa saja membuat peta dasar sendiri segala macam.
Tetapi yang legal itu nanti peta dasar ya yang dari BIG.
Atau kalau dia membuat peta tematik, perusahaan bisa.
Tapi yang legal tetap yang dari LHK.
Nah, ini saya pikir harus disinkronkan.
Antara faktual dan legal.
Karena di Indonesia ini banyak sekali peta-peta faktual yang dibuat oleh industri, oleh swasta, LSM.
Tapi belum dapat cap legal.
Ini yang jadi menurut saya ini harus disinergikan.
Dan termasuk juga yang dibuat mungkin masyarakat sendiri kan mereka punya.
Itu juga nanti bagian dari satu peta ini atau?
Harapan saya pribadi semacam itu.
Tetapi memang harus ada perangkat hukumnya.
Nah, nanti mimpi saya sih BIG mengeluarkan standar-standar pemetaan.
Siapa saja boleh memetakan dengan anggaran sendiri.
Tetapi menggunakan standarnya BIG.
Nah, nanti di akhirnya BIG tinggal memvalidasi, memverifikasi.
Jadi ada tadi tahapnya kompilasi, kemudian integrasi.
Integrasi itu persisnya apa?
Jadi integrasi ini sebenarnya yang peta-peta tematik yang sudah beredar tadi kita perbaikilah.
Agar dia sesuai dengan peta dasar.
Nah, ini sudah
Khususnya kalau di antara semua kepulauan ini yang mana yang paling komplit ini?
Kompilasi dan integrasi dan.
Dan sinkronisasi Kalimantan.
Oh, ini ya kebetulan ya Kalimantan.
Karena proses sinkronisasi tahun ini juga ini yang melaksanakan di Kalimantan ini.
Karena yang paling ruwet pun di sini.
Ya, paling ruwet karena di sini juga ada misalnya hutan tanaman rakyat, hutan adat.
Dan coba kalau kita semuanya on ini bentuknya seperti apa?
Biasa agak lama kalau dia, nah itu baru muncul.
Ini problemnya datanya ini digital besar sekali.
Ini memang kita harus mikir nanti bagaimana biar bisa cepat gitu.
Itu ya.
Apalagi kalau banyak orang pada saat yang sama masuk, nah ini.
Kalau dari segi kesulitan Pak Hasan dalam membuat sesuatu seperti ini bagi BIG ini sulit atau sebenarnya nggak terlalu?
Enggak terlalu sulit.
Bahkan kalau secara ilmu pemetaan, seharusnya kebijakan satu peta itu nggak perlu ada.
Karena secara teori kita belajar sejak mahasiswa.
Memang kalau bikin peta tematik itu harus mengacu ke peta dasar.
Itu udah inclusively.
Dan kita sebenarnya ilmunya sudah ada.
Iya, itu mapping 101 itu kebijakan satu peta.
Jadi tapi yang problem itu ya itu.
Yang problem itu ya di lapangan itu kementerian lembaga dan provinsi ya karena tuntutan mereka sehari-hari mereka harus bikin peta cepat.
Nggak bisa nunggu ini investor datang.
Ya, saya memahami lah.
Jadi kitanya yang harus cepat BIG-nya nanti.
Mungkin salah satu Nah, sekarang mau lihat apa lagi? Tata ruang.
Ini mungkin karena yang penting ini.
Sumber daya alam dan lingkungan.
Atau diklik aja di sini, Mbak.
Mungkin kita lebih kecilin lagi.
Mau di mana? Di
Kita lihat seluruh Indonesia deh.
Kita bicara tata kelola ruang, lahan, dan lain sebagainya itu biasanya kan dikaitkan dengan bagaimana kita sebagai negara itu memaksimalkanlah sumber daya alam kita untuk pembangunan, tapi juga sambil merawat lingkungan.
Ini peta sumber daya alam dan lingkungan.
Ini menarik ini sebenarnya.
Peta penutup lahan.
Wah, ini yang sumber daya alam ini banyak sekali ya.
Aspek-aspek yang kita bisa pelajari ya.
Ada peta rawan bencana, kerentanan gerakan tanah, rawan bencana.
Cuma ini.
Ini mungkin yang kita perlukan nih sekarang ini.
Peta kawasan rawan bencana gempa bumi dan zona kerentanan gerakan tanah ini.
Tapi seberapa akurat ini nanti ke depan?
Misalnya kan seperti kita sekarang ada gempa bumi di Lombok dan lain dengan.
Dengan adanya peta ini harus.
Nah, saya katakan ini sebenarnya frame awal.
Saya sudah sampaikan ke teman-teman di BG, kita harus bergerak ke 15.000.
Nah, ini pelan-pelan.
Jadi saya lihat ini salah satu kebijakan satu peta ini gerakan untuk kembali ke khitoh pemetaan yang benar lah ya.
Jadi ininya sudah beres dulu 50 ribu.
Geoportalnya sudah oke.
Nah, nanti baru kita masuk ke yang lebih detail-detail.
Jadi kalau misalnya gempa bumi ya juga dia masih di skala 150.000 lah.
Jadi masih belum terlalu rinci dan belum bisa menjadi informasi yang.
Kalau gempa bumi bisa lah.
Kalau banjir yang susah.
Nah, kalau misalnya banjir di perkotaan kan harus skalanya lebih ini ya.
Ya, harus.
Untuk mencapai satu peta 50.000 ini saja memerlukan waktu berapa lama, Pak Hasan ini?
Ini kan proyek dari tahun 2016 sudah di.
Ya, peta dasar 150 ribunya kan udah ada dulu kan. Ya.
Dan itu juga dulu memang Bakosurtanal itu konsentrasi di skala menengah sebenarnya.
Harapannya pada saat itu skala besar itu 5.000 itu.
Daerah yang ini kan.
Tapi daerah kan harus dibantu dong oleh, apalagi kalau SDM-nya.
Betul. Jadi begitu tiba-tiba tuntutan di lapangan tuh 15.000 besar sekali, kita nggak siap. Kurang.
Nah, sekarang baru memacu ininya.
Nah, ini kan ada 19 kementerian dan juga 34 pemerintah provinsi.
Ada semacam request atau permintaan dari mereka mengenai apa.
Apa saja yang harus difokuskan?
Ini semua dari lembaga yang meminta.
Ini dong kita fokus misalnya.
Enggak, pada saat penyusunan awal provinsi juga terlibat.
Bahkan mereka yang banyak minta sekarang ya.
Jadi sebelum ini selesai pun itu permintaan sudah datang.
Tapi per surat, per ini gitu ya.
Nah, ini banyak sekali.
Jadi memang kalau ini besar.
Ini kalau zoom in mungkin perlu waktu lebih lama ya. Karena.
Dia terlalu banyak.
Harus dimatikan beberapa baru ini. Ya, nanti ya.
Ya, ini contohnya juga wilayah izin usaha.
Ini pertambangan. Yang izin bupati.
Ini perusahaan ini di mana dia?
Bangunan Asia Mandiri PT.
Nah, ini di mana di Pekanbaru.
Kok Pekanbaru jalan-jalan ke Kalimantan.
ini kan di pekanbaru
ini juga di pekanbaru
ini juga di pekanbaru
ini juga di pekanbaru
Dan katanya kita bisa ada view yang lain juga yang kita bisa gunakan ini.
Ini mungkin lebih bagus nih kelihatan.
Nah, coba misalnya kalau kita ingat peta kawasan yang tadi itu.
Ini kelihatan nggak yang di Lombok misalnya ada?
Oh, yang di Lombok.
Sebenarnya dari peta dasarnya aja kita udah bisa ngelihat ini ya.
Sumber gempa itu.
Mungkin di tempat yang tadi ya.
Nah, ini mungkin.
Kawasan rawan bencana.
Mungkin yang ininya kita matikan dulu aja.
Karena ini yang memakan tempat banyak.
Oke, mungkin harus kita tunggu sebentar ya. Ya.
Tapi sebenarnya kalau orang punya background geologi, kayak
Saya kebetulan punya.
Kita lihat aja yang kemarin penyebab gempa di sini.
Ini yang namanya Flores Trust.
Ini kan seperti.
Ada patahan itu.
Kelihatan sekali ya dari atas.
Dan di sini juga ada.
Kalau ini subduksi memang.
Ini juga ada.
Jadi memang daerah ini nih.
Agak sedikit rentan.
Karena dia ada subduksi.
Di sini retak nih kelihatan.
Sebenarnya yang menemukan dulu.
Dengan LIPI kalau nggak salah itu.
Kita dikenal sebagai.
Itu karena memang ada.
Pemetaan dari wilayah ini.
Isinya itu banyak.
Ini dari peta laut.
Nah, ini yang perlu dicatat juga.
Jadi di dalam.
Ini nggak termasuk peta laut?
Nah, ini peta dasar.
Ini peta dasar semua.
Peta tematik itu ditumpangkan di sini.
Tapi ininya harus ada dulu.
Tapi kebijakan satu peta saat ini
Tema itu banyaknya darat.
Belum tema-tema laut.
Jadi misalnya kalau untuk pemetaan.
Misalnya peta sebaran.
Nah, nanti di
Tindak lanjut berikutnya.
Kita ingin menambahkan tema-tema baru.
Kalau misalnya laut penting.
Ya memang penting.
misalnya peta sebaran
Sebaran.
Kita kan katanya mau poros maritim.
Nah, ini sebenarnya menarik ini.
Kalau kita bisa lihat peta dasarnya aja.
Ini udah menarik ini.
Ada bisa dianalisis lebih lanjut ya.
Dan juga mungkin lebih rinci lagi kedalaman.
Untuk urusan KKP juga bisa menggunakan.
Ini sebenarnya sudah ada kedalamannya sih.
Sebenarnya ada di data digitalnya ya.
Cuman ini mungkin karena resolusinya besar sekali.
Jadi loadingnya itu masih.
Perizinan dan pertanahan itu juga ini.
Pak Hasan, mungkin kan salah satu yang sering jadi masalah itu ya.
Perizinan tumpang tindih.
Atau kita ingin tahu ini sebenarnya kawasan itu.
Atau konsesi milik siapa ini bisa kelihatan ya.
Dengan melihat perizinan dan pertanahan.
Coba mungkin salah satu dipilih.
Di sini apa ini?
Ini yang menerbitkan izin bupati.
Kemudian nama perusahaannya.
Apalagi di bawahnya.
Ini nama perusahaannya ada tuh.
Wah, ini rinci sekali ya.
Izin tambang dari dimulai kapan dan lain sebagainya.
Tapi ini untuk publik nggak bisa.
Data-data begini.
Siapa yang bisa melihat data ini?
Karena ini cukup cukup istilahnya banyak banyak data atau informasi yang mungkin sifatnya bukan umum ya.
Ya, makanya kita sedang nunggu Permenko-nya.
Jadi kalau untuk nanti Permenko-nya itu bahkan layer per layer.
Layer ini tertutup, layer ini terbuka, layer ini boleh dilihat.
Kalau ini tertutup enggak ini kalau ini?
Ini tertutup ya?
Yang izin bupati.
Ini perusahaan.
Ini di mana dia?
Bangun Asia Mandiri PT.
Nah, ini di mana?
Kok Pekanbaru jalan-jalan ke Kalimantan ini?
Nah, ini bahwa kita tahu ini legal atau tidak legal itu kelihatan.
Ini kan memang ada izinnya, tapi istilahnya apakah izinnya tumpang tindih atau tidak, ini kan yang harusnya.
Yang bikin masalah.
Kadang-kadang izin usaha pertambangan kan yang mengeluarkan daerah. Iya.
Sementara kehutanan segala macam kan pusat.
Nah, kadang-kadang bupati ya mohon maaf.
Kadang-kadang mungkin ya nggak tahu karena berbagai hal mengeluarkan izin aja.
Nah, kemudian HGU ATR BPN.
Nah, ini yang bikin masalah juga.
Kadang-kadang nggak ada koordinasi antara.
Daerah dengan.
Nah, nanti makanya ke depannya sinkronisasi.
Itu penting ya.
Tapi ini sudah terjadi.
Nah, kita harapkan nantinya berikutnya kalau mengeluarkan izin pun bupati melihat dulu ke sini.
Oh, dia mengeluarkan izin di sini, ini kawasan apa ini?
Garments keluarkan izin.
Iya, atau misalnya ternyata ini kawasan istilahnya hutan lindung lah.
Ini yang mana yang lebih.
Dominan lah istilahnya dari peraturannya itu.
Nah, sekarang ini.
Ini sudah terjadi tumpang tindih ini.
Nah, Kemenko Perekonomian sekarang sedang mempelajari semua.
Nanti dipelajari karakteristik tumpang tindih penyelesaiannya.
Dibuat prosedur aturannya.
Nah, ke depannya diharapkan sebelum dikeluarkan izin-izin itu.
Nah, daerah menggunakan ini.
Melihat kebijakan satu peta.
Sehingga tumpang tindih tidak terjadi.
Jadi diberesin dulu lah ini semua.
Ya, diberesin dulu.
Ya, memang kalau udah ada yang tumpang tindih mungkin ke depannya tidak diperpanjang istilahnya izinnya.
Dan dengan adanya data-data tadi.
Sebenarnya kita bisa bikin spasial analisis, bisa dicek nanti.
Yang paling banyak punya perusahaan izin tambang di Kalimantan siapa?
Pemiliknya kalau ada.
Komplikasinya kan di situ.
Begitu kita tahu nama orang, nama orang semua banyak.
Nah, kuncinya ini siapa nanti yang bisa mendapatkan akses untuk data atau informasi seperti ini.
Itu kan pasti.
Yang jelas Presiden, Wapres, Menko Perekonomian, Menteri PPN, Kepala Bappenas, Kepala BIG punya full akses.
Bisa lihat semuanya.
Tapi nanti yang lain-lain Tergantung Permenko-nya. Yang lain-lain ini mungkin tergantung permintaan.
Ya mudah-mudahan lah nanti. Ya.
Sesudah kebijakan satu peta ada kebijakan satu data.
Nah, itu menggabungkan geospasial, data statistik, dan data-data lainnya.
Yang dipunyai kementerian lembaga selama.
Jadi Indonesia nanti punya satu data yang betul-betul terintegrasi.
Jadi satu peta, satu data.
Dan ini semua kekayaan kita tuh ada di situ.
Data itu jauh lebih berharga ketimbang misalnya minyak dan lain sebagainya.
Data mining itu katanya lebih penting.
Siapa yang menguasai data, menguasai dunia.
Harusnya sekarang sudah perlu 15.000.
Tapi kan tergantung katanya ini tergantung pemerintahnya kan.
Ke depan.

Ya, sehingga semuanya bisa terlihat dengan.

Ke Bappenas penambahan anggaran untuk percepatan.
15.000. Karena 15.
Ribu ini ditunggu RDTR.
RDTR itu dari 2000.
RDTR baru selesai.
Saya bilang ini harus dipercepat.
Nah, untuk mempercepat.
Perlu anggaran. Jadi.
Pekerjaan BIG juga tergantung dengan.
Anggarannya. Oh iya, jelas, jelas.
Selama ini tapi lumayan mulus sesuai.
Dengan target lah istilahnya.
Tidak juga. Kalau melihat beban.
Sekarang kita perlu mengerjakan satu 5.000.
Saya sampaikan juga.
Ke beberapa orang di pemerintahan ini.
Pemerintah meminta kita mempercepat.
Untuk mendukung RDTR, reforma agraria.
Ya mohon juga anggarannya.
Jangan permintaannya besar tapi anggarannya.
Tetap saja. Dan dengan
Anggaran sebenarnya tidak terlalu.
Sulit ya untuk membuat.
Satu peta ini dari segi.
Teknologi, dari segi.
SDM yang ada.
Di BIG itu bukan.
Sesuatu yang rumit ya.
Industri geospasial kita juga nanti akan.
Akan maju kan.
Tapi saya paham lah pemerintah mungkin.
Uangnya juga kan terbatas ya.
Bantuan luar negeri atau apa kita cari. Kerja ya.
Data yang selama ini kan geospasial.
Kan juga memberikan data untuk.
BMKG dan lain sebagainya.
Ininya lah. Dan sekarang.
Ini setiap hari kita asistensi.
Peta tata ruang ke BG.
Mungkin 3 daerah per hari itu.
Karena kita mengejar yang 40.
Ini. Kan Pak Menko.
Sudah mengeluarkan OSS itu ya.
Nah kan salah satu syaratnya tuh.
RDTR kan. Nah, RDTR-nya.
Belum ada karena peta dasarnya.
Oke. Pak Hasan, mungkin kita
Agak ringkasan aja.
Kalau sudah satu peta ini.
Yang Indonesia akan miliki.
Untuk apa dan manfaatnya bagi kita.
Negara kepulauan ya yang memang.
Memerlukan peta yang bisa.
Digunakan dan diandalkan oleh.
Apa kira-kira? Jadi yang pertama.
Kita harapkan sih nantinya.
Oleh semua kementerian lembaga terlibat.
Dan daerah untuk proses.
Kemudian untuk penyusunan.
Rencana detail tata ruang.
Rencana tata ruang berbasiskan peta.
Ingin nanti data hasil.
KSP ini kebijakan satu peta.
Di daerah terutama ya.
Sehingga tidak terjadi lagi.
Tumpang tindih, tidak lagi.
Terjadi pemborosan ya.
Kadang-kadang nyetak sawah di daerah mana.
Saluran irigasinya di daerah mana.
Ya, antara air dan.
Kadang-kadang pelabuhan ikan di mana.
Jalan ke mana. Tapi semua kalau ada peta.
Dan segala macam berbasiskan peta.
Kan jadi betul-betul menjadi.
Semua kekayaan yang kita
Miliki dan juga bagaimana.
Kita bisa memanfaatkannya.
Jadi proses perencanaan.
Pembangunan lebih baik.
Tumpang tindih, konflik.
Tidak terjadi lagi.
Penyalahgunaan juga tidak terjadi.
Akhirnya iklim investasi juga.
Bagus dan percepatan.
Dan pemerataan pembangunan juga jadi.
Tapi dengan adanya ini juga seperti.
Lahan gambut kita di mana itu.
Sudah bisa sudah digunakan ya.
Dan kebijakan untuk mengurangi.
Juga bisa menggunakan ini ya.
Tapi memang dampak berikutnya.
Memang menyakitkan sebenarnya.
Begitu kita punya data.
Kebijakan satu peta yang komplit segala macam.
Setiap orang akhirnya.
Properly. Nah, ini mengganggu.
Orang dan segala macam mungkin, tapi ya.
Ya, tapi ini justru salah satu benefit.
Menurut saya. Jadi yang selama
Ini mungkin tidak.
Bertanggung jawab atau tidak.

Melakukan bisnis dan lain sebagainya.
Bisa dimonitor ya dengan adanya.
LSM saya rasa bisa menggunakan ini sebagai basis untuk.
Mereka juga memonitor ya.
Ya, kita harapkan sih sebenarnya nanti.
Ya ini bisa diakses sebanyak mungkin orang.

Dari pemerintah dan Pemprov sendiri terhadap ini?
Sampai saat ini?
Oh, bagus loh. Bagus.
Banyak sekali ini belum selesai pun mereka sudah perlu minta data.
Dan kebijakan di BI.

Pemerintah, kementerian lembaga perlu data.
Misalnya ATR BPN juga perlu.
Seluruh Indonesia belum ada.
Berbagi pakai pun kita ini kan.
Jadi kalau untuk pemerintah.
Pembangunan daerah segala macam.
Nah, ini dengan Google Map.
Dan lain sebagainya.
Jadi yang di Google yang nggak ada.
Lihat hamparan ruang lahan.
Tapi kita tidak tahu di situ izin.
Apakah ada izin.
Punya siapa segala macam.
Jadi Google Map itu sebenarnya.
Seperti peta dasar saja.
Bagi Google Map itu yang penting sebenarnya bukan.
Bukan peta dasar itunya.
Rumah saya di mananya itu harus kelihatan.
Kalau kita lihat.
Google Map atau citra satelit ada rumah.
Tapi pertanyaannya kan rumah siapa?
Apakah hak milik atau apa.
Di dalamnya ada berapa orang tinggal.
Pendidikannya apa, kesehatannya apa.
Masa depan. Jadi tindak lanjut.
KSP berikutnya menurut saya.
Data-data geospasial ini.
Harus diintegrasikan dengan data.
Jadi nanti bisa dilihat.
Persis ini perusahaan mana yang memiliki.
Dan di mana batas-batas.
Yang kemarin saja, misalnya.
Kan harusnya bisa diplot.
Papua berapa persen.
Kan tentunya beda-beda kan.
Nah, itu SDG di sana sebenarnya.
Jadi kalau bisa plot secara spasial.
Nanti intervensi pembangunan.
Lebih ini, oh kalau kemiskinan di sini.
Ternyata lebih tinggi persentasenya.
Oh, berarti di sini. Jadi sesuai dengan.
Kebutuhan pembangunan kita.
Jadi sebenarnya KSP ini.
Kebijakan satu peta ini the beginning ya.
Ini hanya basis.
Yang nanti bisa segala macam informasi.
Yang dibutuhkan itu bisa di.
Sebenarnya yang mendesak.
Itu kemarin dari resolusi.
Di PBB setiap.
Negara itu diminta menggabungkan.
Kalau di kita yang ada di BPS.
Dengan data geospasial.
Yang ada di BIG.
Untuk mendukung SDGs.
Nah, di kita.
Ini belum terlaksana.
BPS punya data sendiri.
BIG punya data sendiri.
Nah, nanti kalau ini sudah jadi.
Satu peta ya seperti ini. Ini bisa.
Dikatakan semua data yang ada di sini itu.
Akurat pada skalanya.
Akurat pada skalanya. Skalanya 150.000.
Kalau mau lebih akurat ya saya turun.
Turun lagi nanti lebih besar lagi.
Ke 100.000 sebenarnya kalau smart city.
Ribu sudah. Iya, jadi sebenarnya objektifnya.
Untuk semakin lama kita semakin baik.
Semakin akurat ya datanya.
Sehingga ini berkaitan.
Betul-betul bisa dilaksanakan.
Pak Hasan, terima kasih.
Banyak ini sudah mendapat.
Pelajaran nih, seolah-olah kita.
Dengan seorang dosen kita belajar.
Khusus mengenai mapping.
Tapi memang sudah.
Ya wajarnya ya negara seperti.
Indonesia ini, apalagi dengan teknologi.
Yang sudah ada.
Satu peta yang bisa diakses.
Oleh siapa pun dan ini.
Sekarang sudah online dengan.
Nanti kalau tidak salah akan ada aplikasinya juga ya.
Sekarang harus punya setiap ini kan.
Setiap apa itu.
Harus ada aplikasinya.
Di googling aja nanti ada.
Coba-coba saja dan mudah-mudahan servernya.
Juga bagus ya, kenceng ya.
Oh ya, yang perlu kita sebut ada juga peta kita.
Sebenarnya kita meluncurkan.
Orang-orang umum dapat.
Menggunakan untuk mengupdate peta, tapi bukan.
KSP dia peta.
Itu sedang kita inikan lah.
Iya, dan penting sekali. Jadi kita
Juga bisa membantu memonitor ya.
Misalnya kalau ada.
Ada yang melakukan kebakaran di sana.
Melakukan illegal logging ini semua kan bisa.
Topik kita kali ini bermanfaat.
Dan saya rasa.
Kita harus juga.
Lebih tahu ya ke depan sebenarnya.
Dari segi kekayaan.
Seperti apa sih Indonesia ini?
Nah, ini bisa didapatkan dengan hanya melihat.
Indonesia.